Makanan yang lo pengen.
Kan emaknya.
Kok kamu gak bergerak sih udah 3 hari ini?
Ada Mak Waro di sini.

Ntar lo di rumah aja ya.
Emak mau kerja setengah hari.
Emak kerja lagi di tempat majikan emak yang lama.
Lu jangan ke mana-mana ya.
Lu di sini aja.
ntar ada kok yang nungguin lo
Setelah melihat tayangan tadi,
Saya yakin pemirsa pasti akan lebih bangga lagi kepada Indonesia.
Karena Indonesia itu memiliki sekali banyak objek-objek wisata yang sangat indah yang tidak kalah dengan objek wisata di luar Oke Haris, Haris? Oh, eh, ah, oh.
hari kita ketemu lagi caminho

Kagak tua.
hari ini kita ketemu lagi
Ngepen kalau.
Beningan bening.
Yang sabar, banyak doa, banyak zikir, insya Allah.
Lu bakal sembuh, ya.
Ya udah kalau begitu, Mak berangkat kerja dulu ya.
Ntar ada yang jagain lu di sini.
Ya Allah, Neng.
Ri, lihat ada siapa ayo.
Ya Allah.
Udah gede banget, Non.
Sekarang aduh badannya ngejolor panjang banget lagi.
Mak jadi inget masa kecil dulu.
Mak, ke mana aja sih? Sombong banget gak pernah main ke sini.
Mak juga kangen ame.
Lagian ngapa sih, Neng?
Kagak ngundang-ngundang emak waktu lu nikah.
Tahu-tahu udah melendung aja tuh perut.
Ri, mulai hari ini Wawaroh kerja di sini lagi.
Alhamdulillah rame dong rumah kita.
Udah ketemu dong.
Mak Waro akan menggantikan Tanti untuk mengurus kamu.
Kamu gimana sih?
Kamu tahu kan Tanti itu gila dan udah ngerepotin kamu.
Pah, udahlah kamu gak usah terlalu khawatir.
Kan mulai sekarang ada Mak Waro yang bisa ngeliatin Riri.
Izinin Tanti kerja di sini.
Kamu gimana sih?
Dia dulu ngasuh aku waktu kecil.
Sama Mas Arman juga.
Lah, ini siapa ya? Halo.
Aku sahabat ipar sekaligus yang nanti akan ngerawat Riri.
Maaf nih, Neng, yang terakhir dicoret aja ya.
Kalau yang terakhir, mulai saat ini.
Biar Non Riri emak yang rawatin sampai seterusnya.
Non kerjain yang lain aja.
Kali ini aku nggak boleh gagal lagi.
Bayi itu harus mati.
Ini lagi mau kasih makan buat Riri.
Lu masak? Masak apa?
Ya elah.
Kayaknya sih enak nih.
Masak apa sih lu? Sop apaan beginian?
Lah, kagak dimakan ini mama non Riri.
Anyep jauh rasanya.
Nenek ini kenapa sih malah mengganggu rencanaku saja?
Mau bikinin teh?
Udah, biarin aja. Biarin aja emak yang ngurusinnya ya.
Lu mendingan kerjain yang lain aja.
Jangan ganggu Mak Warok.
Dia tuh lebih kenal dengan Riri daripada kamu.
Oh, apa kan mak bilang, udah lu yang kerjain yang lain aja.
Ah, kalau aku nggak boleh nyiapin makanan dan minuman, gimana aku bisa menjalankan rencanaku?
Sudah malam, Pak. Kalau Bapak mau pulang juga nggak apa-apa.
Lagi pula panasnya Non Alia juga udah turun.
Mau membawa Non Alia ke dokter.
Besok malam jangan lupa ya.
Bapak besok nggak ke sini?
Tolong jenguk Non Alia, Pak.
Karena Non Alia nggak mau makan kalau nggak sama Bapak.
Besok aku harus ke sini.
Untuk mengecek apakah Karin sudah pulang atau belum.
Cepat atau lambat.
Terima kasih ya, Pak.
Bapak mau nengokin Non Alia besok.
Saya pulang dulu ya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Gara-gara nenek itu.
Aku sama sekali susah untuk ngedeketin Riri.
Non ngapa ya?
Mukanya sedih banget.
Kali kali aja emak bisa bantu.
3 hari nggak gerak.
Nggak kayak biasanya.
Itu udah biasa.
Kejadiannya kayak begitu.
Emang kagak ada yang ngasih tau ke Neng apa?
Ayo kita duduk ya.
Mak kasih tau caranya.
Neng duduk dah.
Kudunya diajak ngomong.
Beneran ini mah.
Kali aja dia ada reaksinya.
Mak yang nyoba ya.
Makanan yang lo pengen.
Kan emaknya.
Kok kamu gak bergerak sih udah 3 hari ini?
Ada Mak Waro di sini.